Sekitar 300 orang berbagai kalangan usia mulai diambil sampel darahnya di puskesmas sekitar.
Kelurahan tempat tinggal mereka di Kota Jambi pada Jumat. Para relawan ini, baik anak maupun orang tua,
Pria maupun wanita, diminta kelurahan untuk membantu program survei pemerintah terhadap.
Terbentuknya imunitas masyarakat. Salah satu warga memberi izin anaknya menjadi relawan karena bisa.
Mengetahui kondisi kekebalan tubuh mereka. Apalagi mereka sekeluarga pernah terinfeksi.
Virus COVID-19. Kenapa kita izinkan ya Bu, kira-kira Bu? Ya, selain untuk mengetahui antibodi.
Anak sendiri kan untuk membantu rencana pemerintah ya, untuk survei ya. Survei. Iya. Sedang.
Relawan lain menyatakan awalnya tidak mengetahui kegunaan pengambilan sampel darah. Diambil darah itu tak apa kan.
Dikasih tahu ini untuk contoh sama darah nak. Dia bilang kan, diperiksa. Jadi ibu juga mau tahu juga kekebalan tubuh ibu. Iya, kekebalan tubuh kita.
Bidang Pengendalian dan Pemberantasan Penyakit P2P Dinas Kesehatan Kota Jambi menyatakan sebanyak
Warga menjadi relawan di tiap kelurahan yang jumlahnya 15. Pengujian ini guna mengetahui
Apakah sudah terbentuk kekebalan tubuh masyarakat, baik dari vaksinasi ataupun
Terinfeksi COVID. Pemeriksaan sampel dilakukan di Labkes Kementerian Kesehatan. Untuk mengetahui
Dari masyarakat. Jadi imunitas apakah sudah terbentuk ataupun belum, apakah terbentuk itu.
Melalui vaksinasi ataukah melalui infeksi dari COVID itu sendiri. Nah, nanti itu akan hasilnya akan.
Darahnya itu akan kami kirim ke pusat dan pemeriksaan itu akan dilakukan di pusat. Jadi.
Untuk Provinsi Jambi itu dua kabupaten, Kota Jambi dan Tanjab Timur, 15 kelurahan dan satu
Kelurahan itu sampel yang dipilih yang kita kumpulkan darahnya adalah 20. Dari hasil
Pemeriksaan sampel darah tersebut dapat menentukan langkah penanganan penanggulangan penyebaran.